Saksi dan ahli digabung di tanggal.
Ya, tapi kami tadi sudah bicarakan.
Sangat banyak saksi yang sudah.
Pemohon nomor 1 saja lebih dari.
Bisa sudah satu harian penuh itu.
Dari pihak kami yang mulia.
Maksimal kan mau dipakai jumlahnya itu.
Bisa jadi gabung dua waktu ini bisa kami.
Menjadi 2 hari jadinya, Yang Mulia.
Apa esensinya kalau dipisahkan?
Perkara nomor 1 hari kedua untuk.
Karena kebetulan memang saksi.
Dan juga ahlinya, materi kita.
Tapi kan untuk jumlah satu harinya mau.
Iya, jadi besoknya kita bagi dua lagi juga yang mulia.
iya jadi besoknya kita bagi dua lagi juga yang mulya
Tetap aja.
Kami tidak bisa penuhi karena.
Akan mempersulit sistematikanya nanti.
Pembagian apa?
Baik yang mulia, kami serahkan kepada yang mulia.
Menteri Koordinator Perekonomian Republik Indonesia guna.
Keterangannya dalam persidangan ini, Yang Mulia.
Ya, nanti kami bahas itu. Empat ya, empat menteri ya.
Baik, Pak Todung dulu ya tadi.
Ya, kami juga sebetulnya sudah menulis surat tadi, Yang Mulia sudah menyampaikan itu.
Buat kami karena efisiensi dan transparansi untuk mendengar saksi dan ahli.
Buat kami itu penting, jadi kami sebetulnya mendukung ya usul dari pemohon satu.
Tapi kalau majelis hakim sudah mengatakan itu tidak mungkin karena kesulitan mengatur manajemen waktunya.
Kami tentu menerima kebijaksanaan majelis.
Dan untuk permintaan ya dari paslon 1, sebab kami juga ingin mengajukan hal yang sama yang mulia.
Kami banyak sekali mengajukan hal-hal yang berkaitan dengan bansos.
Kaitannya dengan kebijakan fiskal dan yang lain-lain.
Maka kami juga ingin mengajukan permohonan yang sama.
Tapi karena sudah diajukan oleh pemohon satu, kami mendukung apa yang disampaikan oleh pemohon satu.
Demikian juga dengan usulan pemohon 1 untuk Menteri Sosial.
Paling tidak dua kementerian ini yang kami anggap sangat penting, sangat.